Jangan pergi sebelum saya suruh.
Nanti mereka malah curiga, Pak, kalau saya ada di sana.
Justru kalau kamu pergi mereka akan curiga.
Udahlah, jangan banyak ngomong.
Sekarang cepat kembali ke sana.
Saya tunggu kabar dari kamu.
Baik, Pak, baik, Pak.
Sayang, rencana itu berjalan dengan lancar kan?
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Kamu tahu kan, aku nggak pernah mau ngecewain kamu.
Kalau Afif akan punya anak.
Aku akan pastikan anak itu berasal dari perutnya Cynthia.
Saya sudah selesai membaca.
Kalau tidak, finish kita.
Karena Afif akan melakukan apa pun untuk bersatu kembali dengan Bella.
Iya, kamu benar, sayang.
Ratna, eksekusi rencana kita sekarang.
Ratna.
kamu berasa kamu berasa
kamu berasa kamu berasa
kamu berasa kamu berasa
eh,
Itu Bu, tadi saya mau ketemu Bella, pengen ngobrol.
Tapi Bellanya nggak ada di kamar, Bu.
Maaf Bu, saya masih ada keperluan. Mau ke mall dulu ya Bu ya.
Yes, rencana aku berhasil.
Aku harus segera menyingkir sebelum dicurigain.
Bella, kamu berdarah, Bel.
Aduh ya Allah, sakit banget perut gue ya Allah.
Tiara!
Awas aja.
Sudah kamu eksekusi rencana kita.
Pastikan dokter bilang kalau Bella keguguran.
Aduh, saya rasa nggak perlu ke dokter, Pak.
Saya yakin Bella pasti keguguran.
Saya tadi langsung keluar dari rumah begitu denger ada orang yang ngejerit, Pak.
Kamu itu kalau kerja jangan setengah-setengah ya.
Kamu harus tetap berada di dalam rumah itu dan pastikan semua berjalan sesuai rencana.
Gimana kalau Bella dibawa ke rumah sakit sama mereka dan bayinya berhasil diselamatkan?
Sekarang cepat kembali ke rumah itu.
Dan jangan pergi sebelum saya suruh.
Nanti mereka malah curiga, Pak, kalau saya ada di sana.
Justru kalau kamu pergi mereka akan curiga.
Udahlah, jangan banyak ngomong.
Sekarang cepat kembali ke sana.
Saya tunggu kabar dari kamu.
Baik, Pak, baik, Pak.
Sayang, rencana itu berjalan dengan lancar kan?
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Kamu tahu kan, aku nggak pernah mau ngecewain kamu.
Kalau Afif akan punya anak.
Aku akan pastikan anak itu berasal dari perutnya Cynthia.
Saya sudah selesai membaca resumenya.
Pengalaman bekerja Mas Iko baik.
Latar belakang pendidikan Mas Iko juga sangat baik.
Terima kasih Pak Reno sudah memberikan kesempatan ini.
Maaf, sepertinya itu nggak bisa.
Karena kan Pak Reno adalah bos saya di sini.
Jadi saya harus panggil Pak.
Terserah Mas Iko.
Saya sudah tahu latar belakang pendidikan.
Saya sekarang pengen tahu lebih banyak soal keluarga Mas Iko.
Boleh cerita sedikit, Mas?
Soal hubungan keluarga Mas Iko dengan Afif.
Bella sama Afif itu udah temenan dari lama.
Mereka dulu bersahabat ya?
Iya, mereka berteman sejak kecil.
Ya, bagaimana, seperti apa pekerjaan saya di sini nanti.
Masalah pekerjaan masih kok tenang aja.
Lanjut cerita yang tadi aja.
Jadi Bella dan Afif itu mereka saling cinta kan?
Kalau emang iya, kenapa Afif setuju menikah dengan wanita lain, Mas?
Saya ngerti sekarang, Pak.
Saya mengerti kenapa saya ditawari pekerjaan di sini.
Itu semua karena Pak Reno ingin mendekati Bella.
Saya hanya ingin bekerja atas dasar kemampuan saya.
Bukan karena saya dekat dengan orang yang Bapak ingini.
Baik, saya pikir wawancara ini sudah selesai.
Jangan salah paham.
Mas Iko sudah diterima di perusahaan saya.
Sikap Mas Iko barusan, kepercayaan diri Mas Iko, itu sudah masuk kualifikasi saya.
Saya semakin yakin kalau Mas Iko adalah orang yang dibutuhkan di perusahaan ini.
Mulai hari ini, Mas Iko adalah GM di perusahaan ini.
Sebentar lagi akan ada klien yang datang.
Pasti gue temuin dia.
Klien kita ini datang ke sini ingin memperbaharui kontrak dengan perusahaan kita.
Tapi terserah Mas Iko.
Mau memperbarui kontrak dengan perusahaan ini atau tidak.
Ada apa, Pak?
Tolong antar Pak Iko ke ruangannya.
Mari Pak, saya antar.
Selamat bergabung di perusahaan ini.
Mari Pak, saya antar.
Apa yang terjadi, Bu?
Siapa yang terluka?
Ini darah siapa?
Apa yang terjadi, Bu?
Mbak Nurnya di mana?
Ibu, ibu tenang.
Mbak Nurnya di mana?
Aduh, mesti gimana nih?
Percuma berurusan sama orang stres gini.
Mana aku nggak tahu Bella sama Mbak Nur dibawa ke rumah sakit mana.
Karena mulai sekarang, saya yang bertanggung jawab untuk menangani semua proyek-proyek di perusahaan ini.
Oh, pasti kamu di sini karena adik kamu kan?
Kalian itu keluarga licik.
Kalian selalu jerat keluarga kaya.
Lalu kalian kuras hartanya hingga mereka jatuh miskin.
Jaga bicara kamu atau saya akan.
Atau kamu akan membatalkan kontrak ini?